Raden, Nimas, sebaiknya kita berdoa terlebih dahulu.
Semoga Tuhan memberikan perlindungan buat kita semua hari ini.
Ya Allah, berilah aku kekuatan untuk menghadapi mereka.
Tidak ada cara lain. Aku harus membelah ragaku.
Kau pikir dengan jurus itu kau bisa mengalahkan kami?
Kau salah besar, Kian Santang.
Ayo, kita serang dia bersama-sama.
Tahan, Balapati.
Aku sudah tidak sabar membunuh mereka.
Bersabarlah, Balapati.
Kita tunggu waktu yang tepat.
Kita tunggu sampai Siliwangi tiba.
Benar-benar luar biasa.
Kekuatannya Kian Santang.

Nyemoni, Tapak Wulung, dan satu lagi paman tidak mengenalnya.
Paman, jangan-jangan dia akan menyerang kita lewat jalur lain.
Atau mereka sedang menjalankan siasat tertentu, Paman.
Lalu di mana keberadaan Nyimuni dan Tapak Wulu?
Paman sudah mengalihkan perhatian mereka.
Tapi cepat atau lambat.
mereka pasti datang ke sini
Kalau begitu, kita harus memberitahu hal ini kepada yang lainnya, Paman.
Kau harus belajar sedikit tenang.
Setiap tindakan yang ingin kita lakukan.
Kita harus penuh dengan perhitungan, Balapati.
Tapi tanganku sudah gatal, Guru.
Aku sudah tidak sabar.
Hidup Batu Jajar!
Hidup Watujajar!
Hidup Batu Jajar.
hidup batu jajar
Kejar.
masukan batu jajar
Pasukan Batu Jajar.
bupin dan jagur dipa
Dengan Jagur Dipa.
Mari kita serbu mereka, Tuan.
Tunggu apa lagi?
Diam!
Aku punya rencana lebih baik.
Aku
Kita ambil jalan memutar.
Kita habisi mereka dari belakang.
Tapi Tuan.

Wulung dan Nyi Muni menyerang duluan.
Kita tidak perlu memeras.

Itu baru kita habisi mereka dari belakang.
Sekarang kita ambil jalan memutar.
Ayo. Kita semua.
Siaga.
Siap.
Semuanya, musuh sudah berada di hadapan kita.
Ada yang masih takut dan berkecil hati.

Belakang sana ada tempat untuk berlari.
Kami tidak akan pernah lari.
Kami siap mati membela tanah air kami.
Karena di belakang sana ada kehinaan seburuk-buruk masa depan.
Sedangkan di depan sana, meskipun sulit, ada kemuliaan yang sebenarnya.
Kami tidak takut.
Kita hanya memiliki dua pilihan.
Hidup mulia atau mati syahid.
Batu Jajar adalah tanah air kita.
Kita harus merebut kembali dan mengusir bangsa Mongol dari negeri ini.
Hidup Batu Jajar! Hidup Batu Jajar! Hidup Batu Jajar! Hidup Batu Jajar! Hidup Batu Jajar! Hidup Pangeran.
Raden, Nimas, sebaiknya kita berdoa terlebih dahulu.
Semoga Tuhan memberikan perlindungan buat kita semua hari ini.
Rara Santang bagianku.
Tapi kau harus cermat.
Jangan biarkan gadis itu mengeluarkan keris sakti.
Apabila dia mengeluarkan keris sakti tersebut.
Kau langsung hantam pergelangan tangannya terlebih dahulu.
Jangan beri dia kesempatan untuk mengeluarkan keris itu.
Ingat juga, kau pernah gagal.
Kali ini kau tidak boleh gagal lagi.
Kuncinya hanya satu.
Ini saatnya untuk kita bersiap.

Kita hancurkan Kian Santang.